Bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan Anies Rashid Baswedan menyebut
Akan mendaftarkan diri di hari pertama pendaftaran Capres-Cawapres di KPU.
Anies menyebut segala administrasi pendaftaran sudah disiapkan oleh tim BAJA Amin.
Usai agenda sesi foto bersama dengan cawapresnya,
Anies Baswedan mengaku siap mendaftar sebagai calon presiden dan wakil calon.
Maksud kami calon wakil presiden bersama Muhaimin Iskandar.
Di Komisi Pemilihan Umum pada tanggal 19 Oktober nanti.
Anies menyatakan tim Badan Pekerja atau yang disingkat BAJA Amin.
Sejak awal terbentuk sudah menyiapkan berbagai administrasi pendaftaran.
Anies juga menambahkan tiga partai yang tergabung dalam koalisi perubahan.
Yang semula akan melakukan deklarasi bersama-sama dibatalkan.
Kelihatannya kita langsung nanti pas lagi pendaftaran.
Karena kita rencana daftar hari pertama.
Berarti semua administrasi sudah disiapkan, sudah siap untuk daftar hari pertama?
Itu salah satu tugas Baja adalah Baja Amin.
Itu tugasnya mempersiapkan untuk salah satunya ya.
Untuk persiapan pendaftaran.
Jadi insya Allah kita daftar hari pertama.
Kapan pun hari pertama itu.